Ketua Pengurus Pusat Muhammadiyah Haedar Nashir meminta warga Muhammadiyah mengikuti dan menyerahkan sepenuhnya proses hukum peneliti BRIN yang mengancam pembunuh.
Hingga saat ini, hal ini juga menanggapi kasus ancaman pembunuhan warga Muhammadiyah yang dilakukan oleh salah satu peneliti BRIN.
Haedar Nashir mengatakan ini pada Selasa siang usai acara kunjungan ke Laboratorium Fakultas Kedokteran Universitas Muhammadiyah Surabaya.
Sebelumnya beredar di media sosial ancaman pembunuhan dan ujaran kebencian yang ditujukan kepada Muhammadiyah yang ditulis peneliti BRIN Andi Pangerang Hasanuddin terkait perbedaan hari raya.
Ancaman di medsos ini membuat gaduh masyarakat.